Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Sesuai yang sudah kita janjikan pagi ini, kita akan bertemu dengan salah satu legenda kuliner Indonesia.
Siapa lagi kalau bukan?
Bu Siska nggak sendiri nih ya?
Sama kembarannya kayaknya. Ini.
Pagi, Bu Siska.
Selamat pagi.
Selamat pagi juga sahabat-sahabatku tercinta.
Teman-teman saya. Seluruh Indonesia.
Kabarnya gimana, Bu? Sehat?
Mbak Novi sehat, Mbak?
Awet Muda semuanya. Semuanya.
Apalagi kita akan membuat sebuah hidangan yang spesial, Bu Siska ya. Saat
Kue sajian yang istimewa.
Pernah dengar nggak?
Saya mau membuat brownies tempe.
Beneran tempe bisa dibikin brownies?
Kita buktikan saja kalau begitu brownies tempenya Bu Siska dan juga Mbak Novia.
Bahan-bahannya ada apa aja nih, Bu Siska?
Terutama pertama adalah tempe ya.
Kita cari tempe bagus.
Nah, ini kita potong-potong dulu. Tempe.
Nanti akan dihaluskan.
Tempe kita potong-potong. Kemudian seperti buat kue biasanya.
Dan tambahin baking powder. Baking
Nah, itu nanti dicampur semua kita kukus.
Ya, kukus kan semua kalau di rumah kukusan ada kan.
Daripada di oven kan nggak semua orang punya oven ya, Bu.
Jadi kukus itu pasti semua orang punya.
Nah, kemudian yang penting lagi kita menyiapkan loyangnya.
Loyang ini harus bisa masuk ke kukusan.
Loyang supaya mudah nanti mengeluarkan, kita poles dengan margarin.
Kemudian taburi dengan tepung terigu.
Supaya gampang nanti keluarnya.
Perlu dilapisin kertas itu nggak, Bu?
Mau kalau ada kertas mau.
Tapi kan nyari dulu.
Beli di mana emang?
Udah ya susahnya ininya.
Pakai kertas HVS nggak bisa.
Nah, ini sekarang telur ya.
Telur saya.
Baik, kita langsung mulai.
Telurnya berapa butir, Bu?
Putih dan kuningnya ya Bu Siska.
Kalau telur itu berarti putih dan kuning.
Kalau saya menggunakan kuning telur saja,
Saya akan menyebutnya kuning telur.
Nah, ini gini.
Terus satu lagi.
Oh, itu tempenya diremukin dulu.
Nah, ini gula pasir masuk.
Gulanya berapa gram, Bu?
Ini resepnya ada.
Oh, resepnya nanti ada ya?
Di sini nih.
Gitu ya, Bu.
Nah, ini kita kocok.
Kocok sampai dia gula ini larut.
Jadi tidak mengembang kayak mau bikin sponsor itu bukan.
Yang penting larut aja ya Bu Siska.
Nah, kemudian tunggu dulu.
Ini boleh, Mas?
Habis nonton ini cari bahannya.
Bentar, langsung bisa.
Dipraktekin. Benar sekali. Nah. Nah, beli telur nggak usah jauh-jauh. Di warung sebelah kan.
Beli tempe juga nggak jauh-jauh.
Tukang sayur depan komplek, Bu.
Nah, itu dia.
Ini mau kasih tahu.
Ini adalah.
Campur dengan Margarin.
Oh, coklat dengan margarin dilelehkan dulu.
Jadi kayak ditaruh di teflon.
Terus ditumpangin ini.
Dilelehkan gitu.
Cita rasanya coklat ya.
Jadi kita tambah.
Nanti ada coklat bubuk.
ini ini begini aja
Ya, coklat ketemu coklat.
Ini begini aja sudah cukup sebetulnya.
Gulanya berasa nih.
Berasa udah hancur.
Udah.
Pakai tangan juga bisa.
Yang penting dia.
Udah nggak ada yang krek krek krek krek krek krek gitu.
Kan?
gak ada juga
Nah, kemudian kita kecilkan.
Kalau kita memasukkan tepung itu.
Kecepatannya rendah saja.
Karena kalau langsung.
Nanti kamu
Wah, langsung ke muka gitu.
Iya.
Berasa di prank.
Di prank nanti. Ini sebetulnya udah diayak tadi.
Masukin juga boleh.
Nah, ini langsung masukin tepungnya.
Masukin aja langsung.
Nggak apa-apa, ini udah diayak tadi.
Ini tadi tepungnya berapa gram?
oh lihat catatan lagi
oh lihat catatan lagi
Dan tadi saya lupa.
Walau harus lihat catatan.
Soalnya biar sekalian hafal.
Betul. Langsung aja nih.
Saya bisa nih jadi asistennya Bu Siska.
Spesialis ngancurin tempe.
Kalau masih tempe aja nggak apa-apa.
Kok ketawa sih?
Kalau udah tahu maksudnya ntar beda lagi.
Nanti kalau terigunya sudah masuk.
Oh, ini belum.
Belum rata ya.
Jadi diratain.
Nah, sekarang coklatnya.
Pelan-pelan gini aja.
Saya singkirkan ya, Bu.
Rapi ini si Om ini.
Ini sekarang kita masukkan.
Baking powder itu tujuannya buat apa sih Bu Siska sebenarnya?
Kemudian empuk produknya.
tapi kalau gak pakai juga gak apa apa sebenarnya
Oh, pilihan ya. Jumlahnya juga.
Brownies itu kan kue yang kayak bantat gitu. Kue bantat.
Aman ya. Kalaupun bantat juga orang nggak akan protes ya.
Ada orang buat.
Sudah mengembang bagus.
Itu bisa ngaruh dari ininya ya, Bu?
Pas lagi ngaduknya gitu.
Saya deg-degan dipanggil Bu Siska sayang.
Kalau enggak nanti mengerjakannya.
Gue disuruh apa lagi nih?
Ini masih seru.
Karena habis ini kita masih akan lanjut.
Bikin brownies tempe.
Browniesnya.
Tapi yang jelas.
Dan juga Hanum.
Masih akan kembali.
Usai jeda berikut ini.
Tetap bersama kami.
Diaduk terus ya, Bu.
Terima kasih Anda masih bersama kami di Good Morning.
Alfian masih lagi ngaduk.
Masih ngaduk-ngaduk biar rata nih.
Nah, tadi kan udah sudah selesai, Bu.
Sekarang waktunya dikukus ya?
Kalau sama anak-anak biasanya kan begini udah.
Saya juga anak-anak deh. Langsung. Oh ya. Diwakilin Alfian. Nakal. Enak kan? Enak kan? Ini tadi ingat tadi Dipolesin dengan margarin. Manis.
Dan tabur tepung, sekarang boleh masuk. Oke. Saya bantu deh. Boleh masuk. Oke. Ya ampun. Boleh deh Bu Siska, kalau acara masak-masak saya jadi
Asisten ya, Bu. Boleh. Iya, Ibu, aku juga mau dong jadi anak magangnya Bu Siska. Iya ya. Boleh, boleh, boleh. Boleh ya? Kalau
Di rumah ada kismis, boleh ditambahin kismis. Pakai kismis juga. Atau pakai Kacang boleh. Kacang almond ya Bu ya. Iya.
Juga boleh. Iya benar, yang enak kacang almond. Ini gizinya lengkap banget ya. Protein dari tempe, terus dari
Coklatnya juga luar biasa loh. Iya. Dah, ratain Oh iya, karena manisnya ini. Apalagi ini pasti jadi favorit anak-anak nih pasti nih. Oh iya,
Karena coklatnya. Nah, apa ini dimakan gini bisa disajikan dengan es krim lebih enak lagi.
Sekarang Diko berani masukkan ini, hati-hati, hati-hati, jangan Menyenggol yang sini ya. Ini nih. Adegan selanjutnya ini nih. Adegan panas. Oke. Jadi ini kukusannya Adegan panas.
Menit ya. Nah, 30 menit diamkan saja, nggak usah dibuka-buka. Oke. Aha. Aman. Nanti pada saat 30 menit.
Ini udah matang. Ya. Nah, Ini lalu diginiin supaya mudah.
Dibalik ya, Bu ya. Ya. Jadi ini yang
Udah matang. Alfian lagi les dadakan nih kayaknya nih. Oke. Insya Allah ya. Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Oke, Balik lagi, tisunya mana satu lagi? Dibalik lagi ya nanti ya, Bu? Balik lagi, minta kertasnya lagi. Oh, tisunya diambil ya? Oke. Minta ini, ya, ini begini saja. Oke. Oke. Nah.
Kita balik lagi, Mas.
Ini udah siap-siap di plating ya, Mbak Novi ya.
Platingnya juga simpel banget loh. Wow. Wih. Pinter kamu. Top. Baik.
Bu Siska, Selama ini kalau Canggih.
Sambil kan ini sambil Mbak Novi lagi plating nih ya, Bu, ya.
Kan sudah nanti mau dibentuk.
Selama ini aktivitasnya selain masak apa aja sih, Bu Siska?
Ya kembali lagi.
Kalau bintang adegan panas itu ke mana-mana.
Kan panas. Oke. Enak banget Mau kalah kan?
Ya karena berhadapan dengan kompor.
Panas, panas nggak? Sebentar aja di sini kan kamu panas.
Ini udah keringetan, Bu.
Lumayan ya sauna gratisan di ujung. Lumayan, sauna gratis. Betul.
Nah, itu dia. Kita mengajarkan.
Yang tercinta itu dengan mudah.
Membuatkan sajian untuk.
Keluarganya yang tercinta.
Kalau kamu pasti bilang.
Kue buatan yang paling enak.
Pokoknya sarangnya lah buat mama-mama di rumah ya semua.
Ya. Eh, tapi Alfian inget gak sih kalau
Jargonnya Bu Siska itu tuh. Bu Siska.
Memasak dengan cinta.
Dan selalu saya berbicara, mudah bukan membuatnya.
Semua orang untuk membuat. Betul.
Padahal kalau Bu Siska yang masak gampang banget.
Kita yang praktek di rumah. Susah.
Karena hatimu tidak ada.
Tapi kalau hatimu ada.
Maka semua dengan ringan. Pinter.
Semua harus pakai hati ya, Bu Siska tetap.
Kalau lagi nggak enak udah jangan masak.
Di garnisnya pakai OB, pakai pisang.
Strawberry, ada daun pandan juga. Iya, pokoknya.
Sama daun mint. Daun mint. Eh.
Gini, sekarang kan.
Ada teman-teman kita banyak. Oke.
Coklatnya udah ada belum, Nov, yang untuk hiasan?
Nanti sebentar lagi kita hias lagi.
Saya yang paling besar banyak ya, Bu?
Boleh. Tenang guys, semua dapat kue dari Bu Siska. Terus yang itu buat siapa? Ini.
Buat nanti buat saya juga. Bawa pulang, pinter.
Tapi saya juga penasaran.
Mbak Novi kan juga suka masak nih.
Emang dari kecil sering diajak sama
Ibu atau kepikiran sendiri?
Aja pengen masak juga? Enggak.
Karena kita sering duet bareng.
Sering mendampingi ibu, akhirnya.
Ya udah, bantu sekarang.
Jadi bantu sekarang.
Dari awal suka masak atau karena?
Diajak ibu atau gimana, Mbak?
Kalau kita ibu rumah tangga kita harus masak.
Suka masak jadi akhirnya.
Biasanya kalau kita di
Sekali dipuji biasanya semangat.
Nih. Oh, Langsung. Jadi harus dipuji dulu.
Dipuji terus. Nah, apalagi kan nanti.
Bu Siska sama Mbak Novi kan akan.
Hadir sebuah acara di.
Pada sebuah acara yang luar biasa keren.
Jangan sampai nggak datang ya. Jangan.
Oh, udah dibocorin dulu. Yang jelas.
Yang jelas nanti akan kita hadirkan juga.
Acara apa sih Bu Siska, Mbak Novi nanti akan hadir.
Jangan ke mana-mana, tetap di Good Morning.